Itu tidak perlu.
Kamu jangan hanya menambahkan permasalahan ini menjadi rumit.
Tidak usah khawatir.
Aku tidak akan melibatkan. Tetapi jangan.
Tidak boleh berpamitan pada mereka.
Menimbulkan kecurigaan pada Nanda Prabu dan yang lainnya. Aku harus.
Menuliskan surat pada mereka. Sebentar ini, Ira. Baik, Gusti Ratu. Ayahanda. Apa yang Ayahanda lakukan?
Apa kita menyerbu Pajajaran?
Kau jangan ikut campur.
Ini bukan urusan.
Aku tidak bisa hanya diam seperti ini.
Karena apa yang ayah lakukan.
Akan membuat rakyat semakin menderita.
Mereka harus patuh atas perintahku.
Karena aku adalah rajanya.
Seorang raja seharusnya memikirkan
Bukan berlaku semena-mena seperti ini.
Aku peringatkan kau sekali lagi.
Jangan pernah ikut campur urusanku.
Aku akan bertindak di luar pikiranmu.
Ini tidak bisa dibiarkan. Aku harus.
Ilmu lari cepatku supaya bisa cepat tiba di Pajajaran.
Aku tidak boleh.
Biarkan.
Siapa yang telah berani mencuri persenjataan kita?
Ampun Gusti Prabu, kita semua tidak tahu sebab musabab senjata di gudang bisa hilang.
Lagi pula, pintu di ruangan tidak ada yang rusak, Gusti Prabu.
Kau Patih Durgala. Aku percayakan semuanya kepadamu. Tapi kau begitu ceroboh. Ia tidak berbohong.
Lagi pula, dia pun tidak tahu siapa yang mencurinya.
Kalau bukan karena putraku, kepalamu pasti sudah lepas.
Lapor Gusti Prabu, barang-barang kiriman dari Kadipaten Lengkong dihadang kawanan perampok.
Kalau begini, penyerangan Pajajaran yang telah disusun dengan rapi, semuanya.
Berantakan dalam sekejap. Putraku, aku perintahkan kau menangkap perampok itu. Aku yakin.
Itu orang yang sama yang telah mencuri persenjataan kita.
Baik, Ayahanda. Aku akan memancing perampok itu ke Pakuan Kidul dekat Bojong. Dan di situlah kau harus
Menghabisinya. Apa kau mengerti?
Kagum terhadapmu, Raden. Walaupun kau anak seorang raja.
prasin semua umat manusia diciptakan oleh allah subhanahuwa ta'ala itu untuk beribadah kita sebagai
Praharsini, semua umat manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu untuk beribadah. Kita sebagai umat manusia
Itu untuk beribadah kepada dirinya.
Dan tidak memandang bulu kita sebagai rakyat biasa ataupun kita sebagai putra dari seorang raja.
Semua dari kita hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Aku sungguh ingin belajar agama darimu, Raden.
Begitu dekatnya Prahasini dengan Walang Sungsang.
Bisa membahayakan diriku dan Nanda Prabu.
Aku harus membuat.
kau sempat berjaga
Kau sudah mengajarkanku beberapa jurus berharga.
Lebih baik aku keluar ke perkampungan untuk menyamar.
Ada apa denganmu?
Sejak kapan kamu berada di sini?
Sejak aku bicara padamu.
Apakah ada yang mencelakaimu?
Aku baru saja bertarung dengan seseorang senopati.
Yang baru saja diangkat oleh Rai.

Itu tidak perlu.
Kamu jangan hanya menambahkan permasalahan ini menjadi rumit.
Tidak usah khawatir.
Aku tidak akan melibatkan.
Abiyasa, Abiyasa, tunggu Abiyasa.
Apa yang kamu lakukan?
Aku tidak ingin terjadi sesuatu yang buruk padamu.
Kau sudah perhatian padaku.
Tapi kamu tidak usah khawatir.
Tidak ada yang menimpaku.
Kali ini aku bersungguh-sungguh.
Bagja bukanlah orang yang sembarangan.
Apa kau menganggap aku orang yang sembarangan?
Kita harus segera menyingkirkan Prahasini.
Karena semakin lama.
Keberadaannya menjadi duri di dalam daging untuk kita.
Aku sangat setuju denganmu, adikku.
Kita harus segera menyingkirkan Prahasini.
Yunda Subanglarang beserta putra-putrinya.
Pasti tidak akan berdaya.
Apalagi sekarang kita mempunyai Senopati Bagja.
Dan dia sudah berhasil mengalahkan Raden Walang Sungsang. Aku
Dapat dengan ibu.
aku sependapat dengan itu